Waktu Jakarta, Pak Andi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam juga buat teman-teman di Indonesia. Terima kasih Pak Andi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Pak Andi, sebagian besar jemaah haji asal Indonesia sudah tiba di Tanah Suci sejak tanggal 23 Mei kemarin.
Bagaimana update kesehatan jemaah haji yang sudah tiba sejauh ini, Pak Andi?
Jemaah haji itu mulai berangkat tanggal

Arab Saudi, kemudian berapa ada kurang lebih 9 hari di Medina.
Dan mulai semalam tadi malam ada 5 kloter yang sudah mulai bergerak dari Madinah menuju ke Mekah.
Ya, jadi kurang lebih ada 1.890 jemaah sudah bergeser dari Medina menuju ke Mekah sampai dengan tadi malam.
Bagaimana memastikan kesiapan terhadap pelayanan kesehatan bagi jemaah haji asal Indonesia?
Kemudian seperti pelayanan kesehatan yang diberikan, penempatan tenaga kesehatan.
Beberapa wilayah dan lain sebagainya, Pak Andi. Ya, untuk pelayanan kesehatan di daerah kerja Mekah, ada satu klinik kesehatan namanya Klinik Kesehatan Haji Indonesia atau KKHI Mekah. Di situ kita sudah mempersiapkan segala bentuk pelayanan, mulai dari ada pelayanan di rawat darurat, kemudian ada rawat inap, kemudian ada juga untuk perawatan HCU. Nah,
Tentunya pelayanan kesehatan yang ada di KKH ini didukung oleh kurang lebih 30 dokter dan 55 perawat.
Dan ditunjang oleh kurang lebih 100 tenaga pendukung kesehatan haji.
Kemudian untuk di sektor-sektor kita ada 11 sektor ya.
Di situ ada beberapa tenaga dokter dan perawat.
Dan di pelayanan di dalam sektor juga kita membuat ada suatu pelayanan yang dikatakan pelayanan satelit.
Tujuannya adalah memberikan.
Pendekatan pelayanan kepada jemaah haji.
Apakah ada pelayanan kesehatan intensif atau berkala untuk mengecek kondisi kesehatan setiap hari?
Dari jemaah haji asal Indonesia ini, Pak Andi?
Atau seperti apa mekanismenya?
Ya.
Jadi salah satu strategi kita dalam memberikan pelayanan khususnya kepada jamaah lansia.
Kita akan senantiasa melakukan medical check up.
kita akan senantiasa melakukan medical check up
Mohon maaf, nampaknya kami mengalami gangguan komunikasi dengan Kasih Kesehatan Daker Mekah.
Bapak Andi Arjuna Sakti terkait bagaimana penanganan kesehatan jemaah haji asal Indonesia.
Kita akan terus mencoba untuk kembali menghubungi kepada Bapak Andi.
Namun kita ke informasi lain.
Terlebih dahulu setelah menabung belasan tahun.
Seorang kusir delman di Banjarnegara, Jawa Tengah akhirnya bisa mewujudkan mimpinya.
Menunaikan ibadah haji bersama sang istri.
Meski dengan hasil kerja yang pas-pasan.
Ia bisa mengumpulkan uang sedikit demi sedikit untuk biaya haji.
Sehari-hari, Muhammad Kusnarto menjalani profesinya sebagai kusir delman.
Pria berusia 62 tahun, warga Kelurahan Sokanandi, Banjarnegara ini.
sudah melakoni profesi ini sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Meski saat ini moda transportasi delman semakin tersingkir.
Tak membuat suami Silbiah ini patah semangat.
Sejak tahun 2010, Kusnarto menabung sebagian pendapatannya untuk menunaikan ibadah haji.
Tahun 2023 ini, Kusnarto dan istri terdaftar sebagai calon haji.
Itu memang nabungnya memang dari hasil kusirnya? Itu total aja.
Udah dibakar. Ya. Biasanya mangkal di mana, Pak?
Berangkatnya jam berapa, pulangnya jam berapa? Ya.
Kadang-kadang ya jam 7, kadang-kadang jam 1.
Itu hariannya biasanya dapat berapa, Pak, itu kalau?
Kusnarto dan istrinya masuk dalam kloter 77.
Mereka akan berangkat ke Tanah Suci pada 15 Juni melalui embarkasi Solo.
Pasangan ini berharap mendapatkan keberkahan dan pulang sebagai haji yang mabrur.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Dan kami akan kembali menghubungi Bapak Andi Arjuna Sakti.
Kasi Kesehatan Daker Mekah.
Untuk mengupdate bagaimana penanganan kesehatan jemaah haji asal Indonesia.
Kembali bergabung, selamat malam Pak Andi.
Selamat malam, Mbak. Baik.
Pak Andi tadi sempat terputus di pertanyaan terakhir saya.
Adalah bagaimana kemudian memastikan artinya apakah pelayanan kesehatan.
Atau pengecekan kesehatan yang diberikan kepada jemaah haji.
Ini diberikan secara intensif atau berkala atau seperti apa mekanismenya?
Ya, jadi mulai dari minggu pertama bulan Juni ini.
Jemaah haji akan kita lakukan medical check up.
Jadi prosesnya adalah jemaah-jemaah yang mempunyai potensi komorbid.
Yang kemudian kemungkinan ada gangguan ini akan diperiksakan ke KKHI.
Nah, di KK sendiri ada beberapa dokter spesialis.
Yang akan siap untuk melakukan pelayanan terhadap para jemaah ini.
Jadi ini yang akan kita lakukan sampai.
Dengan menjelang Arafah, Musdalifah, dan Mina.
Tantangan yang dihadapi oleh jemaah haji saat ini adalah salah satunya.
Terkait dengan perubahan cuaca.
Kita tahu bahwa Arab Saudi, cuaca di Arab Saudi sangat panas.
Bahkan menembus hingga angka 40 derajat Celcius.
Nah, bagaimana antisipasi menghadapi perubahan cuaca?
Yang semakin hari semakin tinggi suhunya?
Ya, tentunya terkait dengan cuaca yang demikian mulai sampai dengan saat ini.
Kurang lebih sampai dengan 40 derajat Celcius.
Nah, tentunya edukasi yang bisa kita berikan kepada jemaah.
Yaitu pertama mungkin melakukan pembatasan aktivitas fisik.
Yang tidak perlu di luar hotel.
Kemudian dengan suhu yang begitu tinggi.
Kita anjurkan kepada setiap jemaah untuk senantiasa minum air.
Jadi tidak menunggu haus.
Tadi paling tidak sejam, setiap jam minum paling tidak kurang lebih 200 ml.
Kemudian apabila ingin beraktivitas di luar daripada pemondokan,
Diharapkan memakai alat pelindung diri.
Paling tidak ada masker, kemudian payung, kacamata, dan sendal. Demikian, Mbak.
apakah ada klasifikasi kondisi jemaah yang lebih tinggi
Jemaah yang membutuhkan perhatian khusus, Pak Andi?
Ya, tentunya ada beberapa yang jemaah-jemaah yang mempergunakan.
Baik dari segi kondisi fisik yang punya komorbid.
Ini tentunya menjadi perhatian kita khususnya di KKHI.
Nah, itulah yang kita sampaikan tadi bahwa bagi jemaah-jemaah yang punya komorbid.
Agar senantiasa mengontrol dan minum obat secara teratur.
Bila ada terasa gangguan, mungkin segera untuk melakukan pengecekan kembali.
Di klinik kesehatan haji di Mekah.
Oke, baik. Pak Andi, sepertiga dari total jemaah haji tahun ini berasal dari kelompok lanjut usia atau lansia. Demikian, Mbak.
Dan ini juga dihadapkan dengan penanganan atau perhatian yang khusus.
Karena beberapa mengingat kondisinya demensia dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana kemudian memastikan kelompok lansia tetap bisa mendapatkan pengawasan,
Khususnya terkait dengan masalah kesehatan.
Dan apakah sejauh ini bagaimana penanganan terhadap para kelompok lansia ini, Pak Andi?
Kalau kita melihat untuk lansia, ya kurang lebih kita coba targetkan di setiap kloter.
Ada kurang lebih sekitar 50 jemaah yang punya potensi resiko tinggi.
Nah, ini dari 50 jemaah ini kita lakukan aktivitas pemeriksaan secara rutin.
Ini yang kita lakukan, yang penekanan dilakukan oleh tenaga kesehatan haji yang berada di kloter.
Nah, dari pemeriksaan yang secara rutin ini.
Bila ada jemaah-jemaah yang punya potensi komorbid yang mungkin mengalami gangguan dan lain sebagainya.
Ini tentunya menjadi skala prioritas untuk kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut di klinik kesehatan haji.
Nah, bila mana upaya-upaya ataupun langkah-langkah yang kita lakukan, yang dilakukan di KKHI terbatas.
Ya mungkin kita akan lakukan pemeriksaan lebih lanjut atau melakukan rujukan di rumah sakit Arab Saudi.
Nah, tentunya harapan kita bahwa semua jemaah haji ini yang baik lansia atau punya faktor-faktor komorbid lain ini.
Bisa terkontrol. Salah satu upaya yang kita lakukan adalah mengingatkan bahwa jemaah yang punya komorbid untuk senantiasa.

Sebagian sedang dalam persiapan untuk menuju keberangkatan.
Ke Tanah Suci, apa yang harus diperhatikan jemaah haji untuk ibadah hajinya berjalan dengan aman dan juga lancar, Pak Andi?
Ya, harapan kita gini, bagi jemaah yang akan nantinya baik gelombang satu yang sebentar lagi akan berangkat kemudian menyusul pada gelombang kedua,
Tentunya memperhatikan kondisi-kondisi terkait dengan faktor-faktor yang terjadi di Arab Saudi.
Tentunya memahami bahwa kondisi alam atau kondisi cuaca yang ada di Indonesia tentunya berbeda dengan kondisi yang ada di Arab Saudi.
Nampaknya kami masih mengalami gangguan komunikasi dengan Kasi Kesehatan Daker Mekah, Bapak Andi Arjuna Sakti.